Di masa libur Natal dan Tahun Baru 2000.
Banyak masyarakat yang bepergian dengan jalur darat.
Yang keluar dari Jakarta, Bogor, Tangerang, dan Bekasi.
Menuju ke Jawa Tengah, Jawa Barat, ataupun Jawa Timur.
Dalam pelaksanaan libur Natal dan Tahun Baru kali ini,
Kementerian Perhubungan menegaskan.
Tidak akan ada penyekatan transportasi.
Namun, akan diadakan pengetatan protokol kesehatan.
Di beberapa titik.
Salah satunya di Bundaran Krucuk, Cirebon, Jawa Barat.
Di mana masyarakat yang melintas yang tidak berplat nomor polisi E.
Atau yang masuk wilayah 3 Cirebon.
Yang mencakup Kota Cirebon, Kabupaten Cirebon,
Indramayu, Majalengka, dan Kuningan.
Akan diperiksa oleh petugas gabungan.
Mulyadi, salah seorang warga asal Tangerang.
Adalah salah satu yang dihentikan.
Di swab gitu ya. Alhamdulillah merasa terbantu.
Tapi agak sedikit sakit, membantu sekali ya.
Untuk mencegah penyebaran COVID.
Baru ya, varian baru yang Omicron itu ya.
Ya, alhamdulillah lah membantu.
AKBP Fahri Siregar selaku Kapolres Cirebon Kota.
Mengatakan bahwa akan ada 4 pos pengamanan.
Di titik perbatasan.
Jika ada warga yang dinyatakan reaktif,
Akan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Dan juga ada beberapa pos yang kita dirikan.
Untuk melakukan pelayanan kepada masyarakat yang melintas.
Ada 4 pos di perbatasan.
Yaitu pos Bakorwil.
Kedaung, Kalijaga, sama Penggung.
Jadi pos-pos ini bertugas untuk melakukan.
Pengecekan kartu vaksin dosis 1, dosis 2.
Dan juga rapid test antigen H-1.
Jadi apabila nanti ada masyarakat.
Yang tidak bisa menunjukkan rapid test antigen H-1.
Maka kita sudah menyiapkan petugas.
Untuk melakukan tes rapid antigen.
Dan kalau pada saat nanti dites rapid antigen.
Ternyata dinyatakan reaktif.
Maka nanti ada petugas dengan ambulan.
Akan membawa ke rumah sakit.
Sakit terdekat.
Kegiatan pengamanan ini dilakukan dari tanggal 20.
Hingga 2 Januari 2022.
Waktu Indonesia Barat.
Masyarakat yang bepergian dihimbau untuk sudah
Memenuhi persyaratan untuk membawa sertifikat vaksin.
Dan juga hasil swab antigen yang berlaku.
X 24 jam agar mempermudah perjalanan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Cirebon, Jawa Barat.